Bagi Anda para K-popers atau pecinta kuliner khas negeri Ginseng Korea Selatan yang ingin mencicipi berbagai makanan Korea Selatan.
Kini tidak perlu lagi jauh-jauh pergi ke Korea.
Anda dapat mengunjungi jaringan supermarket asal Korea Selatan yang telah membuka 7 gerainya di Indonesia.
Dengan desain minimalis ala Korea serta bernuansa cozy, patut Anda simak dalam liputan berikut ini.
Beragam makanan khas negeri ginseng Korea Selatan dapat Anda temukan di GS Supermarket dan GS The Fresh.
Yang memiliki 7 gerai yang tersebar di wilayah Jabodetabek.
Berbagai produk mie instan asal Korea, es krim yogurt khas Korea yang sempat viral di sosial media.
Hingga topoki instan yang menarik untuk dicoba.
Harga yang ditawarkan di supermarket ini pun terbilang murah.
Sementara itu, selama bulan April 2022 dan untuk menyambut bulan suci Ramadan,
Di mana beragam aktivitas dapat Anda ikuti dalam event tersebut seperti live cooking, photo booth contest,
Dan Anda pun bisa icip-icip makanan khas Korea Selatan secara gratis setiap hari selama periode event berlangsung.
Jadi Korean Food Festival diadakan setiap tahun di semua cabang GS Supermarket dan GS The Fresh di Indonesia, Mas.
Acara ini disponsori penuh oleh Kedutaan Korea karena selain produk-produk Korea yang murah,
Kita juga menyediakan icip-icip makanan Korea.
Jadi setiap customer bisa tuh icip-icip atau mencoba makanan khas Korea seperti apa.
kemudian juga yang paling spesial adalah makanan yang terbaik
Yang paling spesial untuk customer kami adalah mendapatkan banyak hadiah.
Semua pasti beruntung dapat hadiah.
Hanya minimal belanja 400.000 dengan disertai minimal 3 produk Korea dan berlaku kelipatannya.
Maka akan mendapatkan hadiah yang cantik.
Nah, selain beragam aktivitas yang dapat Anda ikuti,
Juga ada beragam promo dan diskon menarik yang diberikan untuk seluruh produk Korea.
Selain itu, Anda dapat memenangkan hadiah langsung.
Berupa produk yang cantik dan mewah dengan mengikuti undian berhadiah.
Event tahunan Korean Food Festival ini digelar mulai dari 1 April hingga 30 April 2022 mendatang.
Di seluruh gerai GS Supermarket dan GS The Fresh.